Indonesia sebagai negara yang besar dengan jumlah populasi yang banyak.
Juga merupakan negara yang memproduksi sampah dalam jumlah yang luar biasa besarnya.
Sehingga sampah kini merupakan salah satu masalah yang kita miliki yang harus kita tanggulangi bersama.
Di Jakarta saja setiap hari ada sekitar 7.000 ton sampah yang diproduksi oleh perumahan maupun perkantoran.
Dan tentu semua ini harus ya kita tanggulangi bersama karena dengan begitu banyaknya sampah.
Sangat merusak lingkungan, mencemari sungai kita, lautan kita, dan tentu saja tidak baik bagi kesehatan.
Oleh sebab itu perlu upaya bersama ya untuk dan efektif ya untuk menanggulangi sampah di negeri ini.
Karena sampah ini merupakan tanggung jawab kita semua. Setiap hari, setiap orang memproduksi sampah.
Insight kali ini akan fokus ya apa saja upaya yang dilakukan baik oleh pemerintah DKI.
Khususnya dan juga warga yang bisa dilakukan untuk menanggulangi masalah sampah bersama.
Sejumlah permasalahan menyelimuti Jakarta, kota terpadat di Indonesia dengan populasi sekitar 10 juta jiwa.
Selain kemacetan dan banjir, masalah sampah di Jakarta kini semakin mengkhawatirkan. Volume sampah ibu kota meningkat setiap tahunnya.
Data Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta menyebut, Jakarta memproduksi sekitar 7.000 ton sampah per hari.
Yang berasal dari permukiman dan perkantoran di tahun 2000.
Yang berkisar 5.600 ton per hari.
Banyaknya sampah kiriman dari Jakarta membuat tempat pembuangan.
Kapasitas.
Berbagai upaya dilakukan pemerintah DKI untuk mengatasi permasalahan sampah di Jakarta.
Baru-baru ini pemerintah DKI pun mencanangkan program pengelolaan sampah.
Yang disebut gerakan Sampah Tanggung Jawab Bersama atau Samtama.
Sementara ini program Samtama diterapkan di 22 rukun warga hasil seleksi.
Dan jika berhasil, program Samtama akan diterapkan di seluruh Jakarta.
Program ini mengubah pola pikir warga mengenai pengurangan sampah.
Warga diajarkan aktivitas 3R, yaitu reduce mengurangi, reuse memakai ulang, dan recycle mendaur ulang sampah.
Biasanya kan sampah dari dapur langsung jadi satu.
Sekarang ada dipilah, misalnya yang plastik, yang sayuran itu dipilah.
Jadi kalau yang misalnya bekas sayuran itu kita cacak-cacak di halus.
Kita masuk komposter.
Sedangkan yang plastiknya itu biasanya botol-botol plastik.
Wadah itu kita masuk ke bank sampah.
Selain program Samtama, Pemprov DKI berencana membangun fasilitas pengolahan sampah dalam kota.
Atau Intermediate Treatment Facility, ITF, yang dapat mengubah sampah menjadi energi listrik.
Berbagai langkah ini diharapkan dapat mengubah Jakarta menjadi kota bebas sampah dalam beberapa tahun ke depan.
Untuk mengetahui apa saja upaya yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI ya.
Untuk menanggulangi sampah di wilayahnya, Insight with Desi Anwar.
Kali ini akan menanyakan langsung kepada Gubernur DKI Jakarta.
Siapa lagi kalau bukan Pak Anies Baswedan.
Dan memang masalah sampah ini akhir-akhir ini betul-betul menyibukkan kita semua.
Karena Indonesia itu sekarang terkenal ya.
Kalau sungainya juga yang misalnya Citarum itu sungai yang paling banyak sampah di dunia.
Laut kita juga banyak sampah plastik dan lain sebagainya.
Dan kalau tidak salah tentu saja Jakarta merupakan salah satu kota yang memproduksi sampah begitu banyak.
Karena jumlah populasinya begitu banyak.
Sementara untuk membuangnya di mana? Nah, ini saat ini mungkin masih aja satu tempat ya.
Bantar Gebang dan lain sebagainya.
Tapi Pak Anies, ini bagaimana ini?
Apa apa saja effortnya dan mungkin.
Sebelumnya kita ini nih Pak Anies.
Kita nih sekarang berada di Kelurahan Kecamatan di Cempaka Putih Timur.
Nah, di sini adalah namanya Kampung Hijau Berseri.
Nah, ini juga bisa merupakan contoh bagaimana warga juga.
Jadi bukan hanya pemerintah ya, warga dan pemerintah bisa bekerja sama untuk menanggulangi sampah.
Bisa cerita sedikit, Pak? Betul.
Persis sekali.
Jadi sampah ini adalah satu masalah.
Yang harus diselesaikan sebagai sebuah gerakan.
Movement, tidak pendekatan programatik.
Programatik itu artinya dikerjakan oleh pemerintah saja.
Masyarakat tidak terlibat.
Tapi ketika menyangkut sampah itu harus dikerjakan sebagai gerakan oleh semua.
Dan semua kota-kota modern dunia menyelesaikan masalah residunya.
Belum tentu disebut sampah, tapi residu dari kegiatan.
Itu sebagai kegiatan movement.
Prinsipnya tiga selalu.
Nah, 3R itu.
Karena itu sampah itu penamaan yang sebenarnya sudah mengasumsikan tak digunakan lagi.
Sesuatu yang akhirnya dibuang.
Persis, sebenarnya residu, sisa.
Jadi kita membawa bungkus mie goreng.
Bungkus mie itu belum sampah itu.
Begitu kita buka, satu digunakan untuk dimasak, bungkusnya pilihan kita.
Mau reuse, mau Betul, kemudian atau mau kita jadikan sampah. Kita gunakan lagi.
Kita buang ke tempat sampah.
Tapi itu adalah residu.
Kenapa ini harus menjadi gerakan?
Karena yang menghasilkan sampah itu adalah seluruh masyarakat.
Kita semua.
Di kampung ini ada gerakan.
Yang kita sekarang baru luncurkan.
Sampah itu tanggung jawab bersama.
Ini ada di 108 wilayah sekarang di Jakarta.
Sebagai percontohan pengelolaan sampah level komunitas.
Nanti kita akan lihat pengelolaan mereka di sini.
Jadi Jakarta ini kita menuntaskan sekarang.
Untuk pengelolaan sampah dari ujung ke ujung.
Hulunya itu ada di rumah tangga.
Ada di industri.
Kemudian ada juga kegiatan komersial.
Yang itu menghasilkan sampah semua.
Lalu di hilir itu ada tempat penampungan sampah.
Di Jakarta ada namanya Bantar Gebang.
Nah, sekarang kita mulai membangun intermediate treatment facility.
Di sini adalah sebuah fasilitas.
Yang akan mengolah sampah untuk dijadikan energi.
Sebenarnya kepentingan terpenting kita bukan dapat energinya.
Kepentingan terpenting kita adalah yang menjadi sampah itu tidak lagi menumpuk.
Dan kata sampah itu bukan lagi menjadi kata sampah.
Tapi jadikan bahan baku.
Nah, ini akan mampu mengolah 2.300 ton per hari.
Wow, luar biasa.
Apalagi Jakarta itu setiap hari katanya.
Ribu ton. Persis. Nah, kita harus membangun tiga lagi.
Dan insya Allah yang sekarang dengan satu jalan.
Pembangunan yang tiga lagi akan jauh lebih cepat.
Karena membangun yang pertama ini.
Melewati komplikasi kerjasama yang tidak sederhana.
Kalau kita lihat memang kalau di kota-kota, khususnya di kota yang berkembang itu.
Sampah itu menjadi bahan baku untuk jadi energi.
Tapi kan memerlukan biaya yang cukup tinggi.
Karena ini berarti harus ada komponen pengolahannya itu sendiri.
Ini bagaimana selama ini kerjasamanya dan apa yang harus diselesaikan?
Jadi sekarang ini kita harus mengurangi sampah di hulu.
Sehingga yang dibawa ke tempat pengolahan itu.
Pengolahan untuk sebetulnya kan dimusnahkan itu sebetulnya.
Tapi proses pemusnahan itu menghasilkan energi.
Tapi ada juga yang kemudian bisa diolah kembali.
Dan untuk bisa diolah kembali harus ada pemilahan.
Antara organik dan tidak organik.
Organik, tidak organik, kemudian tidak organik juga dibagi lagi. Nah.
Ini yang dikerjakan di kampung-kampung ini.
Jadi dengan adanya gerakan seperti ini.
Maka kita berharap masyarakat di level hulu.
Rumah tangga, kemudian industri rumahan, perkantoran, pertokoan mereka.
Sudah mulai memilah sampah.
Kita tahu ini adalah soal kebiasaan.
Menjadi kebiasaan itu ada proses.
Satu diajarkan, dua didisiplinkan.
Menjadi dia kebiasaan, lalu menjadi budaya.
Jadi untuk sampai budaya bersih itu ada fasenya.
Nah, sekarang kita mulai dengan beberapa wilayah.
Percontohan untuk dibangun kebiasaan itu.
Ini salah satu yang baik.
Karena begini, kalau kita menginginkan pengelolaan sampah itu sustainable jangka panjang.
Jangan hanya mengandalkan tangan pemerintah.
Tapi harus seluruh pihak terlibat.
Ada satu catatan, selama ini kita mendekati masalah sampah itu dengan pendekatan program.
Program itu begini, pemerintah siapkan tenaga untuk membersihkan.
Sebanyak-banyaknya, mengangkut sampah sebanyak-banyaknya, masyarakat nggak usah berbuat apa-apa.
Iya, jadi betul-betul top down ya.
Tidak ada sense of responsibility-nya.
Dan kira-kira gini, silahkan buang sampah di mana saja, kapan saja kami ambil sampah.
Itu jadi budaya yang tidak bagus.
Lalu yang kita kerjakan, kita membangun pasukan pembersih sebanyak-banyaknya.
Ya itu dalam jangka pendek menyelesaikan masalah karena sampahnya dibersihkan.
dan itu juga kos juga kan
Tapi kebiasaan untuk mengurangi.
Kebiasaan untuk menggunakan ulang.
Kebiasaan untuk mendaur ulang.
Tidak muncul dalam keluarga-keluarga di seluruh Jakarta.
Nah, kami bahkan di MRT, waktu itu saya minta MRT itu tidak boleh ada tempat sampah.
Dan saya ingat ketika pertama kali itu mau dilakukan.
Banyak yang merasa, masa stasiun banyak begitu nggak punya tempat sampah.
Kuncinya jangan.
Iya, jadi saya bilang, mereka bawa sampah. Persis.
Jadi saya katakan begini, ini mereka bawa permen misalnya.
Permen itu ada bungkus.

Itu bungkus belum disebut sampah ketika masih dalam kantong Anda.
Begitu dibuka, jadi dimakan permennya, lalu bungkusnya diapakan?
Ya dikantongin, masukin tas.
Nanti sampai di rumah baru dia ditaruh sampai kantor.
Ya, atau mungkin bisa didaur ulang atau dipakai untuk sesuatu yang lain.
Tempat pembuangan sampah terakhir di Bantar Gebang itu juga semakin lama sudah semakin tidak memadai.
Sudah begitu penuh lah istilahnya.
Target ya dengan ada program seperti ini, kolaborasi.
Sehingga produksi dari sampah itu berkurang.
Nah, kira-kira bisa seberapa banyak kita kurangi jumlah sampah?
Nah, ini menurut saya ini salah satu contoh yang bagus sekali ya di Cempaka Putih Timur ini.
Kalau kita lihat nih lorongnya begitu asri, banyak sekali yang hijau-hijau dan pesan-pesan mengenai sampah.
Ini ya, coba kalau kita lihat dari sini aja nih.
Ini kan berarti ada inisiatif yang langsung datang dari warga atau dengan kerjasama.
Kita itu membangun Jakarta dengan pendekatan kolaborasi.
Bahkan saya menulis khusus selama 2 tahun ini saya kampanye ke seluruh jajaran kolaborasi.
Kolaborasi itu artinya pemerintah bukan hanya administrator.
Empat level.
Pemerintah itu.
Dia naik kelas jadi pelayan.
Itu udah lebih baik lagi.
Dan kita biasanya senang kalau lihat pemerintah service provider, pelayan masyarakat.
Lalu ada lagi menjadi fasilitator.
Pemerintah fasilitator.
Tapi ada yang lebih tinggi namanya kolaborator.
Nah, kami sekarang ini mendorong, artinya apa?
Kita menempatkan masyarakat bukan sebagai warga saja yang menerima pelayanan, bukan customer.
Ini bukan hanya di aspek ini.
Kalau Mbak Desi datang ke Jalan Sudirman, akan ketemu signage di sana untuk jalan-jalan seluruh Jakarta.
Itu bukan kami yang membuat.
Itu adalah anak-anak muda, Forum Diskusi Transportasi Jakarta.
Mereka membuat solusi, lalu kita adopsi solusi itu.
Dan kami tidak pernah mengklaim.
Saya selalu sebut itu bikinan mereka.
Dan ini bisa menjadi contoh dan bisa direplikasi.
Tapi mulainya tuh biasanya bagaimana?
Satu, masyarakatnya Selalu ada yang namanya agent of change di masyarakat itu. berinisiasi.
Nah, tugas dari pemerintah adalah lurah, camat, itu memberikan ekosistem yang sehat supaya agent of change ini tumbuh.
Jadi perlu bantuan apa?
Ini misalnya nih, ini adalah buat Nanti buat tanaman.
Aquaponik dan hidroponik. Hidroponik.
Ini adalah pemberian dari Pemprov.
Ini desain seperti ini.
Nah, jadi begitu ada potensi-potensi baik dijemput, difasilitasi, diajak kerjasama.
Lalu kita bisa siapkan bibit, kita semuanya ada itu.
Nah, jadi tapi harus selalu di masyarakat itu ada pionir-pionirnya.
Mencari pionirnya itu bagaimana?
Sebentar, nah ini betul.
Jadi yang terjadi itu sebetulnya di semua kampung selalu ada pionir.

Kita ini nggak kekurangan stok orang baik.
Orang baik itu banyak sekali.
Yang sering terjadi adalah.
Yang sering menjadi masalah itu sisi kami.
Bukan sisi warga.
Sisi kami sebagai pemerintah itu sering kali mau mengerjakan semuanya oleh kita.
Karena merasa tanggung jawabnya.
Jadi pemerintah negara itu maunya ngerjain sendiri.
Padahal di masyarakat itu banyak yang siap mengerjakan. Nah.
Jadi dalam 2 tahun ini kita ubah.
Kalau lihat masyarakat baik, bantu.
Kalau lihat masyarakat punya solusi, fasilitasi.
Jangan menganggap paling tahu atas semua masalah, paling tahu semua solusi.
Kita punya tanggung jawab, iya.
Tapi kerjakan dengan prinsip kolaborasi.
Sebenarnya kolaborasi itu bahasa sederhananya gotong royong, Mbak.
Dan memang sebenarnya itu bagian dari budaya kita ya.
Melakukan sesuatu bersama tanpa menunggu.
Ya, dan ini ya di semua, hampir di semua kampung di Jakarta selalu ada tokoh-tokoh agent of change-nya.
Itu sebabnya selalu ada ketua RT, selalu ada ketua RW, selalu ada.
Jadi ada berapa yang sudah diidentifikasi yang bisa diajak kolaborasi?
Yang sekarang total itu ada 180 wilayah.
Kira-kira di seluruh Jakarta.
Tapi kita berharap ini akan bisa meluas.
Tidak cukup, masih gini.
Tapi untuk memulai ini sebuah angka yang banyak nih.
Dan kita memberikan pendekatan prinsip kepada seluruh jajaran.
Jangan asumsikan semua seragam.
Pendekatan tidak boleh simetris.
Di semua kampung sama.
Kampung itu ukuran gangnya beda-beda.
Jenis kompleksnya lain-lain.
Jadi intinya adalah bagi kita sampah ini dipilah dengan baik.
Dikelola pemilahannya dengan baik.
Kalau bisa dikurangi.
Jadi itu ujung yang mau kita dapat.
Tapi prosesnya di tiap-tiap wilayah itu mekanismenya.
Hargai solusi yang mereka miliki.
Dan ini sebenarnya juga bisa mengurangi dari biaya pengolahan sampah yang dikeluarkan oleh DKI secara keseluruhan.
Nah, setahu kita tempat pembuangan sampah terakhir di Bantar Gebang itu juga semakin lama sudah semakin tidak memadai.
Sudah begitu penuh lah istilahnya.
Target ya dengan ada program seperti ini.
Kolaborasi sehingga produksi dari sampah itu berkurang.
Kira-kira bisa seberapa banyak kita kurangi jumlah sampah?
Bisa kalau itu dikerjakan di semua tempat.
Kemudian nanti di tempat pengolahannya, insya Allah tahun 21 itu ITF pertama selesai.
Sekarang proses ITF kedua ketiga sedang dalam proses.
Begitu itu jadi, maka kita tidak perlu lagi mengirim ke Bantar Gebang.
Tapi kita kirimkan ke fasilitas pengolahan sampah ini.
Dan dengan cara seperti itu Bantar Gebang tidak lagi punya problem menampung terus-menerus.
Tapi bukan berarti selesai.
Karena di sana sudah menampung sampah lebih dari 20 tahun.
Iya, ini dikatakan pembuangan sampah terbesar di dunia ya.
Salah satu ya.
Nah, jadi kita yang sekarang kita lakukan, sebagian dari tempat itu sudah mulai diolah.
Ada yang dijadikan sebagai bahan baku untuk material-material lain.
Dari sampah di sana.
Kemudian ada yang juga dijadikan energi.
Nah, kita sedang memilih nantinya wilayah-wilayah mana yang nanti harus digunakan untuk energi.
Digunakan untuk material.
Dan wilayah mana yang nanti bisa ditutup.
Jadi, tapi intinya adalah tempat itu tidak punya kapasitas untuk terus-menerus.
Menerima sampah seperti sekarang.
Ini kan ada berarti ada teknologi yang digunakan.
Kalau tidak salah ini lumayan cukup mahal juga kan.
Ini bagaimana kerjasamanya?
Siapa yang membantu?
Atau apakah seluruhnya pendanaannya anggarannya dari DKI?
Ini adalah kerjasama antara pemerintah dengan dunia usaha.
Jadi kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Nah, kerjasama ini.
Itu memiliki nilai 345 juta dolar.
Angka yang tidak sedikit.
Dan itu ITF Sunter.
ITF ini insya Allah akan bisa beroperasi dalam jangka yang cukup panjang. Memang.
Teknologinya impor ya.
Dan itu sebabnya kenapa kami pendekatannya begini.
Ini mulai tahun lalu kita ubah strukturnya.
Itu tanggung jawab Dinas Lingkungan Hidup.
Untuk dari masyarakat sampai ke ITF.
Tapi begitu pengolahan sampahnya.
Dia menjadi tanggung jawab dari BUMD.
Jadi yang dikerjakan di sini adalah.
Kita menugaskan kepada badan usaha.
Badan usaha ini bermitra dengan sebuah perusahaan internasional dari Finlandia.
Yang mengerjakan ini.
Yang memiliki teknologi sesuai dengan jenis sampah yang kita miliki.
Karena salah satu masalah di Indonesia adalah sampahnya dikumpulkan.
Dan banyak sampah basah.
Dengan cara seperti itu lalu kita mulai membangun. Nah.
Dengan ada satu jalan, bahkan 2 minggu lalu.
Kami resmi menandatangani kerjasama dengan PLN.
Untuk pembelian listriknya.
Jadi sekarang itu proses produksi udah beres.
Produksi maksudnya dari A sampai Z.
Mulai persiapan pengolahannya, pendanaannya.
Sampai nanti hasil listriknya udah selesai.
Nah, kira-kira berapa listrik yang diproduksi dengan satu IPF?
Total listriknya itu 35 megawatt yang akan dihasilkan.
Lumayan, tentu lumayan.
Mencukupi kebutuhan Jakarta? Tidak.
Tapi dengan 35 megawatt ini kita akan punya tambahan.
Listrik yang nanti akan dikirim ke.
Paling tidak untuk wilayah itu juga kan. Oh iya. Nah, ini
tiga puluh lima mw itu besar
Nanti rencananya akan ada total tiga ya?
Bahkan sekarang di sekolah-sekolah.
Ini kita mulai di sekolah-sekolah.
Yang kita sebut biasanya sampah.
Untuk dibawa ke sekolahnya.
Lalu nanti jadi tabungan.
Untuk menanggulangi sampah di Jakarta ini ada berapa? Jadi begini, Kalau
Kalau kita berbicara tentang anggaran itu ada urusan pengolahannya.
Yang itu nanti lewat investasi.
Dan sekarang ini kita menggunakan untuk pengumpulan.
Sebetulnya yang kita kerjakan selama ini hanya pengumpulan.
Berpuluh-puluh tahun di Jakarta.
Kita ini bukan pengolahan.
Kita ini pengumpulan.
Dibantu oleh pemulung juga.
Dibantu oleh pemerintah.
Nah, karena itu sesungguhnya biaya yang nyata itu tersebar.
Termasuk di kampung-kampung kan ada juga iuran.
Dan kalau ada inisiatif seperti ini sebenarnya bisa dikurangi ya.
Nah, itu sebabnya kita.
Dan sebagian nanti kita akan dengar cerita mereka.
Dan sebagian akan bisa menjadi bank sampah.
Di mana sampah itu diolah.
Sehingga menghasilkan dana.
Bahkan sekarang di sekolah-sekolah.
Ini kita mulai di sekolah-sekolah.
Yang kita sebut biasanya sampah.
Sisa-sisa untuk dibawa ke sekolahnya.
Lalu nanti jadi tabungan.
Jadi anak-anak itu kalau mau punya tabungan.
Ke sekolah bawa sisa.
Jadi bukan sampah tapi justru sumber penghasilan.
Jadi kalau mau punya apa namanya uang jajan.
Apa yang terjadi?
Anak-anak itu di kampungnya ngumpulin sampah.
Mereka mengumpulkan buangan dari kanan kiri.
Dibawa ke sekolah karena nanti akan ditimbang.
Nanti setiap bulan dia akan dapat.
Atau nilai rupiahnya langsung dimasukkan ke rekening dia.
Nah, tujuan kita dengan gerakan anak-anak melakukan apa?
Tabungan sampah seperti ini adalah.
Membangun kesadaran bahwa yang biasa kita sebut sebagai.
Sampah itu adalah bahan baku.
Karena hari ini kalau kita membuang sesuatu.
Kita tidak pernah menganggap ini bahan baku.
Untuk proses berikutnya, ya dibuang saja.
Jadi mindsetnya ini yang harus. Oh ya.
Nah, ini adalah perubahan yang penting sekali.
Karena sekarang kita
Mayoritas warga Indonesia tinggal di perkotaan.
Kalau dahulu kita tinggal di pedesaan.
Kemudian mayoritas bungkus juga dari bahan-bahan.
Maka setiap rumah punya lubang untuk meletakkan.
Yang disebut sebagai sampah.
Tinggal dimasukkan lubang, ditutup.
Tapi sampahnya daun-daunan.
Nggak ada masalah.
Dan sesungguhnya plastik itu.
Kita dalam dunia modern tidak bisa melepaskan dari plastik.
Lihat ke rumah sakit, seluruh peralatannya plastik.
Jadi kalau kita tidak menggunakan plastik.
Juga tidak mungkin.
Alat-alat kedokteran itu plastik semua.
Jadi bukan say no pada plastik sesungguhnya.
Misalnya sedotan, kemudian tas plastik.
Kemudian, nah itu one.
Plastik sekali pakai.
Yang sesungguhnya bisa dikurangi itu yang harus kita kurangi.
Tapi kalau bicara plastiknya sendiri.
Banyak pemanfaatan plastik.
Ini kamera-kamera kita juga pakainya plastik.
Ini mikrofon juga pakainya plastik.
Jadi ini adalah tanda kemodernan sesungguhnya.
Jadi jangan sampai nanti kita.
Bukan pada plastiknya ya.
Tapi pada bahwa ini harus dimanfaatkan menjadi bahan baku untuk proses berikutnya.
Jadi kalau ada sampah yang dari plastik.
Letakkan di tempat untuk recycle.
Sehingga dia menjadi bahan baku untuk proses berikutnya.
Nah, yang kita kan sekarang sudah mulai melihat ya.
Ada tempat pembuangan sampah ini untuk sampah organik.
Ini kertas, ini plastik.
Nah, ini menurut Pak Anies efektif atau tidak yang selama ini di?
Lakukan karena sudah mulai ada tinggal.
Apakah masyarakat dengan sadar misalnya?
Karena kan belum ada keharusan ya di sini, belum ada.
Dan melakukan enforcementnya pun tidak sederhana.
Saya kemarin sampaikan.
Kalau kita membuat aturan.
Yang ketika aturan itu dilaksanakan.
Berarti ada sesuatu yang salah dengan aturan ini.
Kita membuang sampah.
Untuk di stasiun kita mudah mengelolanya.
Tapi di seluruh.
Harus punya CCTV luar biasa banyak tuh.
Malah justru problem kalau begitu.
Karena yang dibutuhkan adalah gerakan di masyarakat.
Begitu sampah itu dipilah.
Lalu ketika dipilah.
Dia menghasilkan insentif.
Maka orang mau melakukan.
Seperti misalnya kalau botol.
Itu bisa dibawa kembali ke tokonya untuk mendapatkan 100 perak kembali.
Jadi harus ada seperti begitu begitunya.
Jadi orang mengikutinya itu.
Karena ada insentif disinsentif.
Bukan karena ada hukuman.
Jadi itu yang membentuk perilaku.
Kenapa orang mau membuang sampah pada tempatnya?
Karena dia akan mendapatkan insentif.
Nah, ini yang sekarang sedang dibangun di level komunitas.
Mereka-mereka yang aktif di sini.
Itu mendapatkan manfaat dari kebaikan ini.
Satu, lingkungannya jelas lebih.
Saksikan dah Mbak Desi di sini tuh.
Walaupun hari panas.
Tapi jauh lebih asri di sini.
Karena banyak sekali tanaman.
Dan memang kalau orang hidup di tengah kebersihan, keindahannya.
Otomatis jauh lebih happy ya Pak Anies ya?
Dan hijau itu membuat suasana jauh lebih enak.
Dan apa yang terjadi ketika gangnya hijau?
Dalam rumahnya pun cenderung hijau.
Dan kemudian ada kesadaran bahwa.
Kita hidup di tempat yang bergantung kepada keberlangsungan alam.
Sustainability itu menjadi kesadaran kita.
Nah, ini yang kita ingin dorong lebih jauh.
Kepada seluruh jajaran.
Begitu ada wilayah-wilayah dengan inisiatif baik.
Fasilitasi, tumbuhkan, dukung.
Iya, Samtama ya, sampah tanggung jawab bersama.
Tapi kita istirahat sebentar.
Dan tidak ada salahnya kita juga berbincang pada.
Mungkin anak anak muda dan warga juga yang terlibat ya.
Dalam pengelolaan sampah yang seharusnya.
Bukan menjadi sampah.
Tapi menjadi bahan baku yang.
Tetaplah bersama Insight, kami akan segera kembali.
Karena sesungguhnya ketika dia tidak mengolah,
Maka pengolahan itu dibebankan kepada warga yang lain.
Kan ketika sampah itu sisa itu dibuang.
Lalu harus diangkut.
Kan yang membiayai pajak dari seluruh kita.
Jadi kerja DKI hanya mungutin sampah.
Kembali ya kita berbicara mengenai bagaimana menanggulangi masalah sampah ya.
Sampah ini kalau kita lihat sekarang itu merupakan salah satu problem.
Yang katanya kita miliki di Indonesia.
Khususnya di Jakarta setiap hari lebih dari 7.000 ton sampah diproduksi.
Baik dari pemukiman maupun perkantoran.
Kita lanjutkan diskusi kita bersama Gubernur DKI Anies Baswedan.
dan juga sekarang kita akan berbicara tentang sampah
Ditemani oleh salah seorang pemulung milenial katanya.
Koordinator Kertabumi Klinik Sampah ya.
Iqbal Alexander ini merupakan salah satu contoh kolaborasi.
Yang sebenarnya bisa dilakukan antara pemerintah.
Masyarakat dan juga anak muda, LSM dan lain sebagainya.
Karena masalah sampah ini pertama merupakan masalah tanggung jawab kita bersama.
Tapi sebenarnya yang namanya sampah itu mindset.
Kalau dianggap tidak ada gunanya dibuang begitu saja.
Tentu bisa.
Katakan merupakan sampah. Tapi kalau sebenarnya merupakan bahan baku.
Bisa menciptakan untuk proses berikutnya sebenarnya bukan sampah.
Bisa jadi sumber penghasilan.
Jadi harusnya ada perubahan mindset ini saja yang kita edukasi.
Sosialisasi sehingga dari hulunya orang tidak akan membuang di satu tong sampah.
Masukin ke tas kresek atau kantong plastik, buang begitu saja.
Tapi memilah-milah ini bahan baku plastik, ini bahan baku kertas.
Ini bahan baku kaleng, gelas, dan lain sebagainya.
Bagaimana solusi seperti itu?
Kita ini nanti akan buat ada regulasi yang sedang dalam persiapan.
Untuk memberikan insentif dan disinsentif kepada masyarakat yang mengolah sisanya.
Menjadi yang bisa disebut sebagai bahan baku untuk fase berikutnya.
Dan yang tidak, nanti ada disinsentifnya.
Karena sesungguhnya ketika dia tidak mengolah.
Maka pengolahan itu dibebankan kepada warga yang lain.
Kan ketika sampah itu, sisa itu dibuang, lalu harus diangkut.
Kan yang membiayai pajak dari seluruh kita.
Kerja DKI hanya mungutin sampah. Tapi apa bentuk
Nanti kalau itu Nah, karena ini kan.

Ini bentuknya untuk per komunitas, bukan per rumah.
Bagaimana itu? Saya selalu menegaskan begini.
Begitu sampai pada regulasi, itu harus ada contoh dulu.
Tidak bisa kita membuat regulasi yang menyangkut kebiasaan.
Tanpa ada percontohan.
Nanti akan bingung saja di masyarakat.
Oh, jadi kami harus melakukan A, B, C, D, F, G, contohnya di mana?
Di mana yang sudah jalan.
Karena ini bukan aturan menyangkut prosedur berurusan dengan pemerintah. Kalau
Kalau misalnya mau berurusan pemerintah, kami tinggal beri aturannya saja.
Tapi kalau ini menyangkut kegiatan di antara sesama masyarakat.
Dan kehidupan sehari-hari.
Dan kehidupan sehari-hari.
Nah, karena itulah kenapa kita punya contoh-contoh banyak ini.
Kemudian kita punya pioner-pioner nih seperti Iqbal.
Yang nantinya ketika kita umumkan pendekatan insentif disinsentif itu.
Kita berikan periode untuk penyesuaian dengan nih contoh-contohnya.
Lalu pelopor-pelopor seperti Iqbal ini bisa bermunculan di banyak tempat.
Karena ternyata mengolah residu.
Dari sebuah kegiatan.
Itu bisa jadi profesi.
Mengolah residu itu bisa menjadi pendapatan.
Bisa menjadi menguntungkan.
Nah, ketika menguntungkan jadi pendapatan dan baik, kenapa tidak?
Dan ini jadi virtuous cycle.
Nah, Iqbal ini tadi kita katakan pemulung.
Milenial karena ya terus terang kita selama ini kan juga berterima kasih.
Kita anggap ya kita buang, nanti ada pemulung yang memilah-milah.
Tapi ini kan sebenarnya kan prosesnya kan jadi tidak nyaman.
Kan kalau sampah tidak efektif, sampah kita buang.
Di situ ada kulit pisang, di situ ada sampah non organik.
Semua campur dan lain sebagainya.
Yang dilakukan oleh Kertabumi persisnya?
Yang kami lakukan itu pertama kami mensortir dari sumbernya.
Kan sumber utama dari sampah itu di rumah tangga.
Jadi kita edukasi dari awal.
Setiap di desa yang kami bina, setiap hari Jumat kami ngambil sampah botol plastik.
Jadi mereka udah dipilah dari awal.
sehingga di industri darulangnya kami lebih berpikir
Lebih efektif.
Tidak ada biaya untuk pembersihan lagi.
Ini di mana dilakukannya?
Kita ada di Pesanggerahan, ada di Situ Gintung, dan ada di Kebayoran Baru.
Ini karena ada keinginan dari mereka atau memang
Awal dari inisiasi dari Karang Taruna, terus kita bina juga.
Bikin model bisnis yang modern supaya bisa survive dan independen, tidak tergantung siapa.
Coba mungkin contoh dari bisnis modelnya.
Karena ini bagian dari insentif dan juga contoh baik yang
Jadi produk yang kami bikin itu.
Harus sesuai dengan market yang kami tuju.
Karena kami menilai banyak bank sampah hanya membuat produk yang mereka bisa itu aja kan.
Tidak tahu dijual di mana.
Kalau kami bikin produk udah riset market dulu mau dijual ke mana.
Ke Eropa atau ke Jepang.
Jadi produknya udah tepat guna.
Ekspor ini kita bicara.
Produknya udah tahu nih mau dijual ke mana.
Udah ada pricing strateginya, campaign strateginya.
Apa ya, kayak sebuah perusahaan.
Bikin bank sampah kayak mengelola sebuah perusahaan aja.
Jadi klinik sampah ini.
Milik siapa persisnya?
Apakah warga juga?
Jadi kita udah koperasi.
Jadi sebenarnya bisa milik siapa pun yang mau bergabung bank sampah bank sampah.
Apa apa saja yang dipilah dan diproduksi dan bagaimana?
Apa yang ini kita lihat ada beberapa contoh yang.
Jadi kami fokus untuk mendaur ulang sampah domestik.
Sampah yang rumah tangga hasilkan.
Apa pun itu. Contohnya seperti apa?
Dari kita bikin jamur atau pakan ternak dari sampah organik.
Kita bikin ini pouch bag dari sampah kresek.
Kita bikin ubin ini dari botol plastik sama sampah styrofoam. Ya?
Jadi ini tidak ada sampahnya sama sekali ini.
Sebenarnya sesuatu yang bisa digunakan untuk bahan bangunan.
Ini kan namanya sebenarnya bahan baku.
Bahan baku untuk proses produksi berikutnya.
Sementara ini dari tas kresek.
Kresek yang bisa dibuang sama orang.
Jadi kita udah kumpulin.
Warga juga udah teredukasi karena mereka udah merasakan insentif ekonominya.
Ini sudah berjalan berapa lama?
Kita udah 3-4 tahun.
Awalnya mungkin tantangan terbesar dan bagaimana membangun ini kan akhirnya merupakan satu bisnis.
Entrepreneurship juga kan di situ.
Awalnya itu karena masyarakat di pedesaan atau di perkampungan tidak tahu relevansi antara sampah yang mereka buang dengan kehidupan mereka sehari-hari.
jadi mereka tidak peduli saja
Jadi buang sampah dicampur juga nggak ada hubungan dengan kehidupan mereka.
Nah, jadi kita berusaha untuk mengkonekin titik-titik itu.
Sekalian tolong edukasi ya pemirsa kita.
Bagaimana cara membuang sampah yang baik dan benar?
Karena kita biasanya di rumah ya ada yang namanya tong sampah di situ semua masuk kan.
Satu tong untuk seluruhnya.
satu tong untuk seluruhnya
Jadi kami bikin desa itu supaya mandiri.
Mereka ada jadwal pengambilan sampahnya yang udah kita buat sistemnya.
Dan kita bikin desa ini bukan hanya desa sentra kerajinan daur ulang, juga sentra wisata.
Jadi dapat dari perusahaan mau donasi, mau ngelihat hasil karya kami.
Jadi mereka udah.
Ada impact ekonominya.
Jadi mereka jadi semangat.
Jadi sekarang malah kita kesulitan mencari residu untuk didaur ulang.
Karena semua udah diproses.
Nah, rata-rata bisa mendapat berapa penghasilannya?
Kalau kita membuangnya dengan baik dan benar.
Kita di Desa Pesanggerahan itu ada sekitar 30 pengrajin.
seharianya mereka bisa menghasilkan rp satu ratus lima puluh
150 ribu. 150 ribu, lumayan ya. Itu.
Dari hasil sampah Dari residu yang kita kumpulkan.
Dan insentif untuk yang.
Kita kita di rumah ini.
Nah, jadi di desa ini karena kita udah ada sistem pengadaan sampahnya.
Ibu-ibu ini melebarkan sayapnya ngambil sampah di desa lain.
Karena emang kita cari kan.
Jadi lingkungannya bersih.
Tanpa kita harus kampanye, jangan buang sampah sembarangan.
Jadi kampanye adalah bikin karya dari residu.
Jadi sebenarnya kan masalah melihat sampah itu apakah itu menjadi sesuatu yang tidak berguna atau penghasilan.
Nah, ini sebenarnya ya di Indonesia ini ya pemulung ini.
Kan selama ini kan membuat ya ini merupakan mata pencarian mereka kan.
Dan para pemulung ini memiliki penghasilan yang cukup baik sesungguhnya.
Tentu bukan sekedar pemulung.
Tapi mereka yang memulung, memilah, kemudian bisa.
Transformasinya menjadi produk lain.
Dan ada memang industri yang siap menerima.
Kalau lihat plastik-plastik yang warnanya hitam, itu kan adalah plastik recycle sebetulnya.
Dan jadi memang sebetulnya ada industri yang siap untuk menerima sisanya.
Tapi ya saya ingin teruskan dari penjelasan Iqbal tadi, Mbak Desi.
Ini tuh contoh yang tadi saya katakan.
Pemerintah itu tidak boleh merasa paling tahu atas semua solusi di tiap tempat.
Jadi kita ini harus mendeteksi semua best practice di masyarakat.
Lalu yang kita lakukan adalah menggaungkan, ini seperti Iqbal.
Lihat siapa yang mau melakukan hal yang sama.
Lalu biar belajar.
Sehingga praktek-praktek baik itu menular.
Begitu ini terjadi, Iqbal ini kan kira-kira dengan komunitasnya tidak perlu lagi pemerintahan jemputin sampah.
Malahan Karena dia sudah menyelesaikan. Warganya.
Nah, ini yang saya katakan tadi.
Harus ada transformasi mindset.
Kalau kami hanya menempatkan diri sebagai kami.
Bereskan semua masalah sampah.
Warga silahkan buang sampah di mana saja.
Nggak kejadian nih begini.
Karena itu yang kita kerjakan sekarang.
Itu adalah prinsip kota kolaborasi.
Kami fasilitasi dinas lingkungan hidup kita mendukung, betul tidak?
Kegiatan dinas memfasilitasi ini.
Jadi kita tidak ingin memonopoli atas solusi.
Tapi bukan berarti kita mau lepas tanggung.
Sebelum ada kegiatan masyarakat, kami yang bereskan.
Tapi kita ingin agar lebih banyak kampung bisa menyelesaikannya sama-sama.
Karena yang menghasilkan sampahnya bukan kantor Pemprov.
Yang bikin sampahnya itu adalah rumah tangga.
Tangga, kemudian perkantoran, dari lingkungan kita semua kita lah.
Kertabumi sendiri ada berapa orang yang terlibat ya?
Kita tim intinya ada.
Semuanya desainer, ada product designer, textile designer.
Jadi emang benar-benar.
Kita men-treat residu ini kayak material kain biasa.
Nah, ini idenya sebenarnya Iqbal, kita harus salut ya.
Sekarang anak-anak muda ini apalagi dengan startupnya.
Dan apa pun itu bisa dijadikan sumber kreasi.
Sumber bisnis. Ini dari mana?
Idenya cuman kita cukup apa ya, galau.
Karena kalau ngomongin sampah orang bilangnya, ya ini pemerintah nggak jemput.
Sampahnya dipilah juga percuma.
Ini mau sampai kapan?
Jadi kita bikin hashtag di Instagram kami.
Mulai dari gue.
Jadi mulai deh sendiri.
Daur ulang sendiri.
Jadi sampah yang kami hasilkan itu yang diangkut sama dinas.
Karena semuanya udah kan itu udah ada nilainya semua kan.
Jadi dinas cuma ngambil dikit banget.
Cuman sampah residu aja yang diangkut.
Yang tidak bisa kami daur ulang.
Jadi cukup efektif di desa.
Ini bukan sekedar ada aturan.
Lalu tepuk tangan.
Jakarta tidak sedang mencari tepuk tangan.
Jakarta sedang menyelesaikan masalah.
Nanti tepuk tangannya ketika masalah selesai aja gitu.
Jadi kalau kita sekedar meluncurkan itu bisa.
Peraturan pun udah siap.
Yang sekarang kita sedang lakukan adalah menyiapkan keseluruhannya.
Sehingga ketika orang berganti.
Maka produk-produk pengganti plastik sekali pakai itu udah ada.
Jadi apa? Bagaimana memperbaiki tantangan yang terbesar ini?
Yang terbesar adalah meluaskan.
Jadi sekarang kita sudah punya teman-teman yang menjadi pionir-pionir seperti Iqbal ini.
Nah, sekarang kita harus bisa menunjukkan ini kepada kampung-kampung yang lain.
Untuk mereka melihat harapannya nanti.
Di tiap kampung-kampung itu akan muncul orang-orang yang mau melakukan yang mirip seperti ini.
Tapi tidak ada kampung yang sama.
Masing memiliki ciri khasnya itu sendiri.
Dan kita nggak bisa beri alat yang sama di semua tempat.
Karena tiap tempat butuhnya beda-beda.
Justru kalau kita memberikan sesuai kebutuhannya akan terpakai.
Tapi kalau tidak sesuai kebutuhannya, itu hanya memuaskan kita sendiri.
Yang penting sudah mengerjakan.
Sesuai dengan target pemerintah.
Kira-kira yang selama ini kolaborasi dan approach terhadap masyarakatnya itu bagus.
Baik, saling mendengarkan dan mereka juga punya keinginan sendiri.
Jadi dari setiap desa binaan kami, kami berusaha membuat produk yang ada lokal kontennya.
Ada kearifan lokalnya.
Kayak misalkan di desa di Pesanggerahan, mereka itu banyak ibu-ibu pengrajin anyaman bambu.
jadi kita mengolah mengkombinasikan antara residu ini dengan produk produk yang lain
Sidu ini dengan anyaman bambu seperti yang Pak Anies pegang.
Jadi supaya ada cerita, jadinya ada narasi di produk tersebut.
Jadi juga kami lebih gampang untuk menjualnya.
Jadi kami membawa lagi nih kearifan lokal apa sih yang ada di Jakarta yang dulu ada mungkin sekarang hilang.
Dibalikin lagi supaya Jakarta lebih ada identitasnya.
Iya, dan juga ini di sini kan harus ada istilahnya desainnya, packagingnya dan lain sebagainya.
Ini semua diberikan ya sebagai.
Kita ada pelatihan.
Dari bikin packaging dari dokumen bekas kita olah jadi.
Dan ini laku semua barang-barang ini.
Itu laku dan lebih, tapi lucunya lebih lakunya masih di pasar internasional.
Jadi bagus, tapi itu berarti kualitasnya juga.
Itu kan sesungguhnya mereka yang membeli tahu bahwa ini bahan dari daur ulang kan.
Jadi kenapa mereka membeli pun dengan kesadaran saya ingin membangun dunia yang lebih sustainable.
Karena itulah, nah ini membutuhkan kesadaran.
Saya rasa, tapi juga kalau estetiknya nggak bagus, it doesn't sell.
Ya, jadi menurut saya.
Ini harus ada fasilitasinya untuk training.
Kita benar-benar ada quality control banget supaya produk yang kita lempar ke masyarakat itu layak untuk di.
Ke depan Kertabumi ini harusnya direplikasi juga ya.
Dan kita berharap sebetulnya di Indonesia ini people of reference.
Tokoh-tokoh yang dianggap rujukan, yang dianggap, yang dilihat orang role model, makin sering menggunakan bahan, barang, kegiatan yang ramah lingkungan.
Tidak menggunakan bahan-bahan yang non alamiah.
Ini karena alami.
Sehingga orang, oke, saya nanti kalau cari batik, cari batik yang bahannya alami.
Kemudian ketika menggunakan tas, orang tanya desainnya dari mana itu?
Oh, ini bukan dari Perancis desainnya.
Ini desainnya dari Pesanggerahan nih.
Di recycle, daur ulang oleh ibu-ibu di desa.
Jadi ada ceritanya sendiri.
Tapi dikatakan itu dengan kebanggaan.
Bukan, oh kami kesian.
Saya bangga pakai tas ini.
Tapi yang mengatakan itu adalah role model.
Jadi Mbak Desi bayangkan kalau role model kita yang ada di masyarakat ini menggunakan produk-produk ini.
Dan bilang bahwa yang beli bukan cuma yang di Eropa, bukan di Amerika.
Di Jakarta, di Indonesia kita beli kok barang-barang keren ini.
Nah, contohnya ini tumbler ya.
Sekarang ini harus sekarang sudah mutlak ya.
Kalau ke mana-mana yang harus bawa tumbler sendiri.
Jadi kita isi air.
Jadi kita tidak terlalu tergantung pada botol plastik.
Dan juga sekarang pipet ya.
Kalau ini sedotan juga kalau bisa kan yang bikin sendiri ya. Yang.
Atau dari bahan yang bukan plastik.
Nah, ngomong-ngomong untuk menerapkan bebas one time use plastic ini bagaimana Pak Anies?
Karena kan di beberapa kota kita lihat kan.
Kita sebentar lagi.
Berbayar atau tidak boleh.
Jadi lagi-lagi ini bukan sekedar ada aturan lalu tepuk tangan.
Jakarta tidak sedang mencari tepuk tangan.
Jakarta sedang menyelesaikan masalah.
Nanti tepuk tangannya ketika masalah selesai aja gitu.
Jadi kalau kita sekedar meluncurkan itu bisa.
Peraturan pun sudah siap.
Yang sekarang kita sedang lakukan adalah menyiapkan keseluruhannya.
Sehingga ketika orang berganti.
Maka produk-produk pengganti plastik sekali pakai itu udah ada.
Bayangkan kota sebesar ini.
Kalau kita hanya sekedar mengeluarkan.
Lalu sesudah itu terjadi.
Karena nggak ada supply pengganti.
Kita mengalami masalah.
Jadi ada stages.
Tapi kita sesegera mungkin begitu penyiapannya beres.
Kita akan terapkan.
Dan memberikan disinsentif.
Disinsentifnya itu bisa dengan harga.
Setiap kali membeli itu.
Atau menggunakan harus membeli dan lain-lain.
Kalau apalagi menggunakan plastik sekali pakai.
Harganya juga mungkin.
Wah, lebih baik kita bawa kantong dari rumah.
Atau tas dari rumah.
Pak Anies, tapi juga Iqbal.
Mungkin bisa kasih contoh contoh yang bapak bapak sendiri lakukan.
Untuk lebih ya reduce, reuse, recycle.
Lebih ramah lingkungan ini.
Apa apa saja kebiasaan Pak Anies selama ini?
Misalnya dengan penggunaan soal tumbler ini.
Itu kita sudah mulai saya bawa.
Di seluruh ini juga di.
Pemprov kita menggunakan itu.
Lalu yang kedua.
Ketika ada snack, makanan, dan lain-lain.
Kita lakukan yang pembungkusannya.
Itu menggunakan bahan bahan yang natural.
Sehingga tidak menyisakan plastik.
Lalu yang tidak kalah penting.
Adalah soal pengolahan.
Pengelolaan sampah di wilayah kita masing-masing.
Jadi di rumah itu dipisah.
Antara yang sampah daur ulang.
Dan itu diterapkan keseharian.
Anak-anak juga sudah sadar.
Bahkan kami itu sampai kalau.
Bukan hanya soal sampahnya.
Kami sampai air pun.
Di rumah kami.
Ini kami terapkan sebelum saya bertugas di DKI.
Jadi dan saya nggak pernah membayangkan bakal tugas di DKI waktu itu.
Kami itu menerapkan kebijakan bahwa seluruh air hujan.
Tidak ada yang mengalir keluar rumah.
Jadi saya tidak mau nyumbang air untuk publik.
Karena itu dari banjir tuh.
Semuanya daur ulang.
Apa bikin drainase sendiri?
Dan NATO semuanya menggunakan pendekatan fisika.
Jadi tidak menggunakan kimia.
Semuanya pakai ilmu fisika.
Jadi penyaringan, pembersihan atas seluruh residu.
Karena sebenarnya disebut residu itu kan yang kelihatan solid.
Ada yang liquid.
Buat mampet gitu.
Yang membuat kotor.
Sampah rumah tangga itu ada yang solid nih.
Yang sampah-sampah kita kenal.
Tapi ada yang bentuknya cair.
Nah, kami juga mengolah yang cair itu.
Tidak menjadi kotoran di luar.
Bayangkan kalau setiap rumah melakukan itu pasti juga banjir bisa akan sangat.
Kemudian air tanah kita. Kita bisa Mengurangi ya, air tanahnya.
Karena sekarang air tanah itu diambil.
Tapi kita kembaliin lagi.
Karena Jakarta ini sekarang lagi tenggelam.
Karena kita selalu mengambil air tanah itu.
Jadi ini sebenarnya yang kita bisa lakukan ya.
Kalau bisa tanpa harus disuruh oleh gubernurnya Iqbal.
Apa kebiasaan-kebiasaan?
Dari riset kami itu setiap orang menghasilkan 0,7 kilo sampah.
Setengahnya adalah sampah organik.
Jangan menghasilkan sampah dari makanan kalian.
Itu dulu aja udah membantu banget kami untuk mendaur.
Cuman ini kan kalau misalnya ke restoran dan lain sebagainya.
Nah, ini juga harus ada kerjasama ya.
Bagaimana restoran, rumah makan menanggulangi sisa sisa makanan yang supermarket dan lain sebagainya.
Karena mereka memproduksi lumayan kan.
Dan sebenarnya banyak dari mereka juga yang sudah memilah.
Karena memang secara komersial menguntungkan.
Apalagi yang skalanya sudah besar.
Jadi Mbak Desi kalau lihat hotel-hotel, kemudian restoran-restoran yang besar.
Rata-rata mereka memang.
Jadi nggak dibuang begitu saja.
Mereka komersialkan residunya.
Yang menjadi tantangan adalah yang mikro.
Karena yang mikro itu skalanya kecil.
Sehingga mereka banyak yang belum melihat ini sebagai bahan baku untuk fase berikutnya.
Nah, di sini yang perlu ada kerja bersama.
Komunitas. Pasar dan lain-lain sudah alhamdulillah kita mulai kerjakan.
Ya, dan kebiasaan baik ini harus dimulai dari diri.
Sampah tanggung jawab kita bersama.
Mungkin ada pesan terakhir yang mau di sharing.
Sampah ini adalah masalah kita.
Sesuatu yang kita kerjakan.
Keseharian kita menyisakan sisa itu, residu itu.
Nah, residu ini satu harus kita kurangi.
Kalau bisa kita pakai lagi.
Kemudian kalau tidak bisa kita pakai lagi.
Maka kita pastikan itu masuk dalam proses berikutnya.
Maka kami siapkan pengolahan sampah tuh.
Yang ITF tadi.
Jadi harapan kami pada seluruh masyarakat.
Lihatlah sisa tidak sebagai sampah.
Tapi lihatlah sisa sebagai bahan baku untuk proses berikutnya.
Yang secara komunal itu bisa memberikan manfaat finansial juga.
Terbukti sudah banyak tempat.
Mendapatkan manfaat finansial.
Dan tentu lingkungan hidup kita menjadi lebih sehat.
Kira-kira tahun 2020.
Apalagi dengan intermediate treatment facility-nya sudah dibangun.
Sudah berjalan semua.
Dan ini inisiatif seperti ini sudah dilakukan.
Insya Allah tahun 20 kita sudah mulai menerapkan di jauh lebih banyak tempat.
Karena pada saat itu roadmap kita sudah jadi.
Kemudian insentif disinsentifnya sudah ada.
Dan masyarakat yang terlatih akan jauh lebih banyak.
Lalu tahun 21 akhir kita sudah memiliki ITF yang siap mengolah seluruh sisa yang tidak bisa kita olah lagi.
Baik, terima kasih Pak Anies dan juga Iqbal.
Semoga apa yang dikerjakan ini luar biasa.
Karena kita justru perlu ya ide-ide cemerlang dari anak-anak muda yang peduli terhadap lingkungan.
Dan bisa juga mencari dari situ sumber kreativitas dan bisnis.
Bukan sampah, tapi bahan baku yang bisa digunakan.
Dan juga bisa menghasilkan.
Itu yang paling penting ya.
Sekali lagi terima kasih Pak Anies dan juga Iqbal.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Menarik sekali karena memang sampah adalah tanggung jawab kita bersama.
Tapi mindset terhadap sampah ini juga harus kita ubah ya.
Jangan melihat sesuatu yang sampah ini sebagai barang yang tidak berguna.
Tapi sebenarnya bisa digunakan untuk berbagai macam.
Asal kita tahu ya.
Asal kita mau.
Demikian Insight with Desi Anwar.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini dalam cnnindonesia.com.
Sampai jumpa dan bye bye. Terima kasih Anda baru saja.